Diduga akibat sopir mengantuk, sebuah truk tronton pengangkut pakan ternak menabrak minibus di jalur Pantura Tuban Rabu pagi.
Kerasnya benturan membuat 7 penumpang terjepit bodi mobil yang ringsek. Proses evakuasi pun berjalan dramatis.
Video amatir ini merekam detik-detik penyelamatan korban kecelakaan lalu lintas di jalur Pantura Desa Sokorejo, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban, Rabu pagi.
Sejumlah warga berusaha mengevakuasi 7 penumpang minibus yang terjepit bodi kendaraan dengan alat seadanya.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis karena para korban terus mengerang kesakitan.
Minibus ini sebelumnya terlibat kecelakaan dengan truk tronton bermuatan pakan ternak.
Kecelakaan diduga akibat sopir minibus Sukari, warga Bogor, Jawa Barat mengantuk.
Akibatnya mobil melaju keluar jalur hingga menabrak truk tronton yang melaju dari arah berlawanan.
Dari arah Surabaya mau ke Jakarta.
Di pas sana ya, dan 30 km lah, saya udah lihat mobil itu udah ngambil kanan.
Tapi dia masih bablas kanan terus.
Sementara hingga kini polisi masih belum bisa memastikan penyebab utama kecelakaan.
Informasi dugaan sopir minibus mengantuk masih didalami petugas dengan meminta keterangan para saksi termasuk para korban.
Mengambil lajur kanan itu masih dalam penyidikan karena ngantuk kah?
Atau karena apa kita belum bisa menyimpulkan.
Kita masih mencari saksi dan bukti petunjuk.
Akibat kecelakaan, 7 penumpang minibus yang masih satu keluarga asal Parung Ciseeng Bogor ini.
Mengalami luka parah dan dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Tuban dan Rumah Sakit Nahdlatul Ulama Tuban.
Dion Fajar Arianto, Tuban.